Forum Pertahanan Asia Shangri-La Dialogue akan berlangsung Sabtu pagi di Singapura.
Indonesia turut serta mengirimkan delegasinya yang dipimpin Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Dalam forum ini akan dibahas langkah-langkah keamanan dan pertahanan di kawasan Asia.
Sabtu pagi, Shangri-La Dialogue atau Forum Pertahanan Asia dan mitranya akan resmi digelar.
Namun sebelum acara resmi itu digelar, Menteri Pertahanan Indonesia Ryamizard Ryacudu
Telah melakukan pertemuan dengan sejumlah pejabat pertahanan di kawasan.
Pada Jumat siang, Menteri Pertahanan Indonesia bertemu dengan Menteri Pertahanan Singapura.
Dalam kesempatan itu, Ryamizard Ryacudu memberikan apresiasi dan terima kasihnya.
Atas dukungan Singapura selama ini dalam berbagai macam kerjasama pertahanan.
Seperti misalnya dukungan Singapura dalam kerjasama pertukaran intelijen Our Eyes yang digagas Indonesia.
Dan ke depannya dukungan intelijen tersebut akan dilanjutkan dan ditingkatkan.
Dengan dukungan pelatihan maupun pemberian teknologi.
Selain itu, dalam platform patroli bersama trilateral Indonesia.
Malaysia, Filipina, ke depannya akan juga melibatkan Singapura.
Dan setelah melakukan pertemuan dengan Menteri Pertahanan Singapura,
Menteri Pertahanan Indonesia Ryamizard Ryacudu beserta Menteri Pertahanan negara-negara ASEAN.
Melakukan pertemuan dengan Menteri Pertahanan Amerika Serikat.
Pada sesi ini dibahas bagaimana caranya Amerika Serikat ikut membantu.
Membangun kapabilitas pertahanan Indonesia maupun negara-negara ASEAN lainnya.
Bahkan Amerika juga mengajukan konsep latihan bersama maritim untuk negara-negara ASEAN dan Amerika.
iwan hermawan singapura
Hermawan, Singapura.